Kita berikan dulu aja. Tante, Nek.
Masih berani kamu datang ke sini?
Kapok-kapok. Dewi mau jenguk Satria.
Nggak sibuk? Itu bau apa sih? Coba lihat. Lihat. Oh enggak, biar aku tebak.
Kamu itu pasti bawa.
Oh, aku tahu.
Pasti anak panda.
Kebetulan aku lagi lapar.
Kita makan di sana yuk. Garing.
Sat, selamat ya atas keberhasilan kamu.
Aku doain di bawah pimpinan kamu.
Perusahaannya bisa lebih maju.
Ternyata perasaan aku ke kamu masih sama.
Kalau aku nanti bisa ngeliat.
Kesempatan aku untuk mendapatkan kamu akan semakin besar, Wi.
Obatnya satu lagi ya, Ma.
Ma, kalian di mana?
Di teras belakang, Sat.
Aduh, kamu kok happy banget, ceria banget, seneng banget.
Aku mau menyampaikan sesuatu, Ma.
Nah, Mama tahu.
Pasti kamu dapat proyek yang lebih besar di kantor.
Oh, kamu mau beli mobil baru, tapi mobilnya buat Mama.
Bukan, Mama salah.
Pasti kamu lagi jatuh cinta.
Punya pacar baru kan?
Bukan, bukan juga.
Aduh, apa dong, Sat?
Mama penasaran nih.
Ayo dong Mama tebak dulu.
Aduh, udah nggak bisa lagi.
Mama penasaran ingin tahu.
Satria udah siap untuk dioperasi, Ma.
Ria udah gak sabar lagi mau ngeliat.
Mama seneng banget.
Akhirnya kamu berniat untuk operasi mata.
bisa mulai bisa melihat
Bisa lihat cantiknya mama dong.
Nenek mau minta ciuman.
Berhasil ya.
satria nggak sabar pengen lihat mana
Ma, bentar lagi Satria bisa melihat, Mama.
Ada yang nyariin kamu tuh.
Kamu kok ke sini?
Besok aku mau dioperasi mata, Wi.
Pasti aku doain.
Supaya operasinya lancar.
Terima kasih banyak, Wi.
Aku juga berharap operasinya berjalan dengan lancar.
Aku udah gak sabar pengen lihat lagi.
Kamu ke sini ngasih tahu aku.
Aku memang udah maafin kamu, Wi.
Tapi asal kamu tahu.
Aku sudah bertekad merebut kamu kembali dari Andre.
Aku sudah memaafkan kamu, Wi.
Yuk makan yuk.
Aku nggak mau mama itu sakit.
Mama udah tahu belum, Ma?
Donor matanya Satria itu udah.
Nanti kalau Satria udah bisa melihat,
Mudah-mudahan semua masalahnya itu kelar.
Kapan dia operasi?
Mama mau antar juga dia ke rumah sakit.
Kapan dioperasi?
Pakai rok mini sampai ke paha.
Hari ini Mama bahagia.
Mama semangat banget.
Kamu udah siap kan sayang dioperasinya?
Satria sudah siap, Ma.
Gak usah bawa supir.
Naik tangga, naik komedi puter.
Siapa yang minta antar?
Kami berdua mau.
Kasih dukungan sama Satria.
Ya, Satya.
La la la.
Memangnya main bola.
Harus pakai dukungan segala.
Enggak, kalian nggak perlu ikut.
Daripada semuanya jadi kusut.
Sayang, yuk Mama ilfil nih.
Kondisi Pak Satria sudah sehat dan normal.
lo peceng tuh
Sudah siap kan? Iya dok, saya
Siap. Udah siap?
Berikan doanya. Tante, Nek.

Tante. Nggak perlu. Kita semua nggak butuh.

Aku
suite udah bekerja duri sekali kan nih
Aku
Aku
kamu masih berani datang ke sini belum berapa ngapok
Aku

Wi, loh ini kok nggak dikasih?
Aku nggak boleh masuk sama Tante Indi.
Maafin keluarga aku ya.
Ya walaupun Satria udah dioperasi, cuman semua itu bukan jaminan.
Ya aku sekarang sama mama juga nggak tahu nasibnya gimana.
Gak apa-apa kok, Andre.
Aku nggak bermaksud menghina kamu.
Kalau buah ini aku kasih.
Ya, menurut aku.
Kamu juga pantas menerimanya.
Perjuangan kamu kan berat.
Allah pasti gak akan ngebantu orang yang salah.
Sampai jumpa lagi.

Sampai jumpa.